Bukan merah menyala seperti pewarna.
Perlahan ia dapat membantu suami dalam menambah penghasilan. Hasil yang ia kumpulkan sejak tahun 2021.